Agar tujuan dibentuknya posko ini tercapai secara efektif,
Boleh tahu CCTV apa aja, Prof, yang dilihat MR? CCTV.
Negara Indonesia yang belum berumur 17 tahun, itu masih tetap berlaku hal yang sama.